Film nasional layar lebar atau film panjang layar lebar sebanyak 40 film.
Satu film mendapat biaya bantuan promosi sampai 1,5 miliar, Mbak. Wow.
Ini untuk membantu, benar-benar untuk mau membantu para production house untuk bisa berani untuk menayangkan filmnya.
Jadi keluar dari inventory untuk kemudian ditayangkan di apa namanya di bioskop.
Dan kami membantu promosinya sehingga kemudian ekosistem.
Apa namanya, ekosistem perfilman itu bisa hidup kembali.